Mas. Ayo. Asma, kita harus bicara.
Non, itu orangnya ada di depan pagar.
Mau apaan sih lo?
Ini aku Kevin, Asma.
Terus gue nanya.
Aku Kevin, calon suami kamu, Asma.
Gue tuh bukan Asma ya.
Salah orang lo, cari tempat lain.
Asma, tunggu dulu, Asma.
Tuh ada orang ngaku-ngaku kalau Cinta katanya calon istrinya dia.
Kamu yakin gak kenal sama dia?
Masa sih calon istrinya sendiri nggak kenal?
Gak mungkin gue salah orang.
Dia pasti asma.
Apa mungkin ada yang salah ya?
Halo.

Kevin, kamu di mana?
Di hotel mana? Mami.
Harus tahu kamu ada di.
buat ty besasia itu
mamaku memang bagus
kamu punya ih
tes khader suara sial namanya

Tapi kamu harus sering telepon Mami ya. Mami harus tahu kondisi kamu soalnya.
Iya, Mi. Oh ya, Mi. Aldanya ada nggak, Mi?
Mami, Mas Kevin mau ngomong sama Alda. Sebentar. Kamu harus
sebentar kamu harus bisa rayu kevin ini aspeknya mau pulang
Halo Mas Kevin, ini Teh Alda.
Alda, selain kamu, Asma tuh punya saudara lagi nggak ya?
Hah? Saudara? Enggak ada, Mas.
Kalau saudara perempuan yang mirip Asma mukanya ada nggak?
Mas Kevin teh kok malah nanya kayak gitu?
Tolong jawab dulu pertanyaan aku, Alda.
Memangnya kenapa tuh?
Ada apa enggak?
Ya Mas Kevin, Alda teh udah bilang gak ada. Mamanya Asma teh meninggal pas ngelahirin Asma.
Ya udahlah. Terima kasih.
Asma, kita harus bicara.
Ari Abah kunaon atuh?
Muka teh cemberut wae. Nanti kelihatan cepet tua atuh.
Ngeledek aja hidupnya teh.
Abah diangkat. Mau katanya jadi lurah.
Ya sok atuh Abah diterima aja.
Kan kalau Abah jadi lurah teh.
Banyak proyeknya.
Si Ambu mah kana proyek we.
Pemimpin itu mah bukan cari proyek, Ambu.
Pemimpin itu adalah mensejahterakan yang dipimpin.
Mencari proyek tidak gampang jadi pemimpin teh.
Ya, kalau begitu sih terserah Abah wae lah.
Ambu teh nurut aja.
Tapi Abah teh nggak bosen ya?
Teh ikan deui, ikan deui.
Asma sudah nggak ada.
Si Alda juga di kota.
Ya, untuk apa lagi?
Abah siaplah jadi lurah.
Abah nu bager nu kasep.
Juara kalau begitu teh, juara.
Ambu teh.
Tante yakin anak tante bukan Asma?
Ya bukan dong.
Anak tante itu namanya Cinta.
Tapi dia mirip banget sama Asma.
Tante adalah Ibu Asma dan Ibu Asma belum meninggal.
Dan Tante adalah istri Pak Giman.
Suami tante itu bernama Faisal, bukan Giman.
Foto kami berdua.
Ini lebih jelas.
Ini fotonya suami Tante.
Dan ini Cinta, anak tante.
Coba Nak Kevin lihat.
Sambil lihat-lihat tante tinggal dulu.
Gue nginep di rumah lo ya.
Ya, nggak apa-apa.
Oke, tenang aja.
Pasti gue sisain deh buat lo.
Sekarang ada di dalam rumah.
Di dalam rumah?
Kok Bapak izinin dia masuk sih?
Tapi nyonya yang suruh masuk, Non.
Cowok yang ganteng tadi itu ya?
Iya, betul itu.
Gue masuk dulu ya.
Ih, Bapak gimana sih?
Aku Sinta.
Apa?
Ganteng sih ganteng orang. Ngapain sih lo ke sini lagi?
Asma, Asma udah dibilangin gue.
Kamu tuh Asma.
Kok fotonya ada di dia sih?
Asma, mungkin kamu terluka waktu kamu diculik.
Aku ke sini untuk bantu kamu nginget semuanya.
Eh, asal lo tahu ya.
Gue gak pernah sekalipun hilang ingatan.
Asma, tunggu dulu.
Mas ganteng, Mas ganteng.
eh kau bisa kasih aku nomornya asma
Sut, Sat, Sut. Orangnya udah pulang belum?
Tadi dia minta nomor telepon lo. Apa? Minta nomor telepon gue? Terus lo kasih?
Lu kasih apa enggak? Lu kasih. Ah, lu yang bener dong, lu mah nggak bisa diandelin banget sih.
Ayolah. Eh, yang gue kasih itu nomor telepon gue, bukan nomor telepon lu. Ah, ganjen.
Ganteng sih ganteng tau, ganteng banget.
Apa sih lo? Ya lagi genit banget tau gak sih? Udah ambil aja sana. Tapi lihat deh. Mirip banget ya.
Bukan kali gue pakai jilbab. Lu kali nih.
Halo, di sini Sinta Agatha Marbella Delima. Ini dengan siapa ya? Ini Kevin.
Asma, aku nggak tahu kamu benar-benar lupa atau pura-pura. Tapi aku mohon.
Jawab sejujurnya. Dia pikir gue ini lu. Ya udah.
Aja, pura-pura aja. Jadi lo mau apa? Maunya apa? Udah jelas aku pengen hidup sama kamu, Asma.
Aku nggak bisa hidup tanpa kamu.
Pernah ada cowok seganteng itu ngomong kayak gitu sama gue. Teleponnya belum dimatiin, gimana sih lo?
Waduh, laki-laki itu benar mencintai orang yang bernamanya Asma ya. Apa yang harus aku lakukan ya?